Inilah momen kedatangan keluarga Presiden Jokowi saat mengantar putra bungsunya Kaesang Pangarep.
Ke rumah calon pengantin wanita Erina Gudono pada malam Midodareni.
Teriring pula hantaran berupa peni-peni rojo peni guru bakal guru dadi.
Uborampe pangadi busana pangedi salira jadah wajik legondo legomoro kang sarwa ketan.
Kaesang dan keluarga menemui keluarga Erina Gudono sekaligus untuk mengantar seserahan. Menjadi perlambang reraketan.
Jadi malam hari ini kami datang ke Jogja untuk Midodareni.
Melakukan serah-serahan dan juga tilik nitik.
Tadi yang boleh menengok Mbak Erina Gudono itu hanya Bu Jokowi.
Yang lain-lain nggak boleh, Mas Kaesang nggak boleh, dan yang semuanya nggak boleh.
Berdoa agar besok ijab kabul bisa berjalan dengan baik.
Turut hadir dalam acara Midodareni.
Menggunakan busana adat Jawa dengan nuansa warna ungu muda.
Dan pada malam itu, keponakan Kaesang, putra dari Selvi Ananda dan Gibran Rakabuming, Jan Ethes,
Menjadi salah satu bintang.
Jan Ethes bahkan sempat memberi keterangan kepada awak media.
Keluarganya Mbak Erina.
Ke keluarganya Mbak Erina.
kau mau mbak erina nya enggak tadi
Pakai baju apa nih, Mas Ernest?
Baju beskap warna apa?
Ini siapa yang pilih warna ungu?
Mas Jan Ethes atau Bapak Jokowi?
bapak jokowi yang pilih ungu

Senang. Senang kenapa Mas Ernest?
Karena banyak orang.
Aja. Emang ketemu.
Ada siapa aja di dalam? Siapa, Mas? Ada siapa?
banyak apa mas
tapi gak sempet ketemu sama tante erina

Sebelumnya, aksi cucu-cucu Jokowi juga menyita perhatian saat prosesi siraman.
Dalam prosesi siraman Kaesang Erina Jumat pagi,
Para keponakan Kaesang, Jan Ethes Srinarendra dan Lalembah Manah.
Anak dari Selvi Ananda dan Gibran Rakabuming.
Ditemani dengan Sedah Mirah Nasution.
Anak dari Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Terlihat ikut memakai sarimbit alias seragam keluarga.
Sementara Lalembah Manah yang masih berusia 3 tahun. Ngaturaken sembah bekti saya tambah.
Terlihat memakai masker Hello Kitty dan membawa serta boneka kucing kesayangannya.
Pada akhir acara siraman pun ketika sesi foto bersama,
Aksi cucu-cucu ini pun terus mengundang tawa.
Kamu tahu nggak aku mau nikah?
Udah tahu tadi kemarin.
Nggak mau ngasih selamat.
Selamat.
Udah gitu doang. Aduh.
Dalam sebuah unggahan video,
Jan Ethes juga sempat memberikan selamat kepada Kaesang ketika mengetahui akan segera menikah.
Nggak mau ngasih selamat.
Selamat. Udah gitu.
Aduh. Aduh.
Tim Liputan CNN Indonesia.